Siapa itu, Kak?
Kamu belum mandi aja cantik banget, Naura.
Bang Jaja udah gak sabar ingin nikah sama kamu.
Ini baju pengantin kamu.
Kakak hati-hati ya di Jakarta.
Bantuin bapak ya, jagain dia ya.
Terus sekolah yang benar.
Insya Allah, Kak.
Kakak nggak usah khawatir.
Naura, Naura, oke.
Siapa sih yang manggil kita?
Ada apa, Pak?
Laura, bapak kamu.
Ya Allah, Bapak, Bapak.

Kamu jangan banyak bicara dulu.
Kamu tenang aja.
Aku pasti akan jagain Naura.
Iya, saya tahu. Kamu itu mau bilang sama Naura supaya mau menikah dengan saya, ya kan?
Supaya kamu nanti tidak akan ditagih lagi di akhirat dan hutang-hutang kamu itu lunas. Iya kan, Suheri?
Bang Jaja bisa nggak sih diam? Papa! Papa! Papa! Papa! Dokter!
tolongin bapak saya dokter
Suster, tolong siapkan alat.
Ya Allah, Bapak.
Ya Allah, Bapak, jangan tinggalin.
Kenapa sih, Pak? Kayaknya cemas banget. Ini loh, Ma.
Sahabat papa itu.
Karena anaknya mau datang malam ini. Tapi kenapa handphonenya mati? Lowbat.
jika kamu menyambung dan mencoba apa nanti seterusnya yang bisa ditangani
murah nih malam ini
Jangan kesepian, Naura.
Nah, kan sudah jadi pesan bapak kamu begitu.
Bang Jaja jangan berharap aku akan menikah sama Bang Jaja.
Saya lebih baik mati daripada nikah dengan Bang Jaja.
Tidak, tidak.
Kamu itu gak punya pilihan lain.
Nasib kamu itu sudah pasti menjadi istri Bang Jajang.
Dan besok adalah hari bahagia kita, Naura.
Sampai besok ya.
Orang pasti gak percaya.
Papa sekarang udah gak ada.
Bahkan Nora belum sempat kasih bapak apa.
Pesan terakhir Bapak adalah.
Kakak pindah ke Jakarta ke rumah temannya.
Itu yang harus kita lakukan sekarang.
Rumahnya teman Bapak itu di mana?
Bahkan namanya aja kakak gak tahu.
Tapi malam ini kita harus pergi juga, Kak.
Bang Jaja pasti datang ke sini membawa kakak ke depan penghulu.
Kamu tenang aja, Ki.
Pernikahan itu kan dari dua belah pihak.
Jadi kalau Bang Jaja mau ngomong apa pun.

Masalah ini ya Allah.
Bebaskanlah kami.
penghulu pasti ga akan nikahin kakak
Bapak surgamu ya Allah.
berikanlah hamba pertolongan
untuk menghadapi masalah ini
dari kesemenamenaannya bang jajang
Bye.
Siapa itu, Kak?
Kamu belum mandi aja cantik banget.
Bang Jaja udah gak sabar ingin nikah sama kamu.
Ini baju pengantin kamu.
Dalam 3 jam.
Kita akan menikah, Naura.
Saya udah bilang.
Saya gak mau nikah sama kamu.
Hari ini kita pasti akan nikah.
Mau secara baik-baik.
Atau secara paksa.
Naura nggak mau nikah sama orang jahat.
Kayak Bang Jaja.
Jangan marah-marah gitu.
jangan marah marah gitu
Par.
jangan marah marah gitu
ini udah ambil